Puluhan konsol mainan yang berjaya di setiap eranya berjejer memenuhi setiap sudut ruangan.
Itu satu kata itu bisa didebatkan berjam-jam.
Terlebih saat ini mereka sudah memasuki fase akhir keberangkatan.
Maupun juga kewajaran harga di tingkat konsumen.
Perjanjian juga telah dibuat untuk memproduksi.
Jika kondisi ART yang disalurkan.
Gimana, udah sahur belum?
Oke, tapi kalau kita tanyakan urgensinya bahwa pasal itu tetap ada di dalam RKUHP.
Itu platform digital itu sudah hampir 50% perdagangannya.
Pada waktunya nanti juga akan membuka ruang sebesar-besarnya kepada siapa pun.
Ciri khas arsitektur bangunan masjid ini yaitu di empat penjuru masjid terdapat beranda dengan atap tinggi mengawal kubah utama masjid.
Ketika tidak ada relasi kuasa.
Terkait dengan pertemuan dilakukan secara terbuka.
Bersama Jepang dan Filipina, Indonesia akan menjadi tuan rumah Piala Dunia Bola Basket atau FIBA World Cup 2022.

Di dalamnya kita akan menemukan arsitektur bercorak Melayu, Timur Tengah, dan Eropa.
Apa yang terjadi di dalam kandungan itu.
Huta Siallagan bersama cagar budaya lainnya sudah semestinya dilestarikan.
Maka tingkat suku bunga dalam negeri dan luar negeri.
Tidak diizinkan mengikuti ibadah haji.
Bahwa stimulus lebih banyak.
Biasanya kan bebek ya dan ayam.
Kalau pengen ya sih pengen sih Kak. Kalau jujur mah ya pengen keluar juga kayak nambah ilmu buat basketnya biar lebih meningkat gitu.
Ada perencana keuangan Prita Hapsari Gosi.
Untuk mengantisipasi kepadatan kendaraan di titik temu antara Tol Cisumdawu dan Tol Cipali
Dilanjutkan pelayaran periode kedua pada Oktober berikutnya.
Api yang menyembur dari arang ibarat gunung vulkanik yang memuntahkan lahar.
Apakah ada peluang dalam pemilihan gubernur ini nanti pada saat detik-detik terakhir muncul nama baru yang sebelumnya tidak pernah disebut-sebut, tidak pernah didiskusikan?
Atau dikenal dengan Liz Truss ya, Prime Minister yang baru kelahiran 75 dan pemimpin partai konservatif ya.
Perubahan kehidupan, perubahan politik segala macam.
Kita bisa menonton televisi itu dengan lebih bervariasi.
Tentunya langsung konsultasi dengan dokter anaknya.
Lalu juga siaran bisa bersifat tematik, bisa bersifat targeted.
Kejadiannya adalah demonya cuma orang-orang biasa.
Mereka juga ada istilah bagi-bagi amplop.
Memiliki daya jangkau popularitas dan elektabilitas yang.
Kemudian kriterianya seperti apa, dan lain sebagainya.
Hati-hati, hati-hati. Diambil dari 12 kota besar itu ya. Ya itulah.
Nah, ini bisa disebut sebagai kencing manis atau penyakit gula.
Diduga melakukan hal tersebut dengan motif mendapatkan uang.
Ketika mendapatkan gaji pertama kali.
Tahun ini, Dewi mendaftar menjadi tenaga ART Infal khusus menjaga lansia.
Anak-anak Gaza berhak mendapat keadilan yang juga sama dengan anak-anak di seluruh dunia.
Dan antara keluarga itu terbangun trust yang tinggi.
Berarti Jakarta semua nih, Bu?
Karena biasanya hal ini akan bisa membantu kita.
Harus dihindarkan ya. Ke depan.
Ketika saya ke sana lagi, memang jauh berbeda ya.
Itu punya potensi, punya bakat.
Pria berusia 55 tahun yang kini menjadi pelatih di Sasana Tinju KPJ Bulungan ini juga sempat menjadi lawan latih tanding Eli di Sasana Garuda Jaya Pancoran.
Karena kan ada tambahan dari biaya si plastiknya itu sendiri kan, bahan baku plastik. Yang kedua pada saat dia pengaspalan, pada saat di AMP, itu namanya mixingnya agak perlu sedikit lama.
Jadi sebagian tol operasional, sebagian fungsional itu juga mengurai persoalan kemacetan saat mudik.
Tiba-tiba mau dirubah seperti ini.
Harus dilakukan adalah mengecek.
Minta petugas tegas, Pak, tolong saya minta izin ke atas supaya ngambil suasana apa namanya landscape, suasana kampung rambutan dari atas ya.
Karena sepanjang jalan ketika sudah mulai arus mudik ya, ini orang-orang yang berjualan baik yang asongan maupun yang pinggir jalan yang buka warung-warung, kios-kios itu penuh gitu.
Biasanya alokasi ini kita akan gunakan untuk renovasi rumah, kebutuhan lebaran.
Membuatnya bergerak untuk dapat menghibur mereka dan menciptakan lingkungan yang tak menyeramkan di tengah agresi Israel.
Itu mereka akan kirim juga, akhirnya biaya transportasinya juga mahal.
Tapi sebenarnya apa sih FOMO itu?
Banyak bahannya, lengkap.
Kekhawatiran kita tentang apa yang pandemi yang kita hadapi dan apa ini gitu ya.
Pernah nih nggak waktu itu, waktu SMA dengar titik leleh, titik didih gitu ya. Bener, tahu.
Dan dapat membantu menurunkan berat badan.
Dibuat dengan perisa dan pewarna sintetis yang lebih murah.
Namanya belakangan kan mulai dihidupkan kembali oleh Nasdem.
Dalam rapat koordinasi Satuan Tugas Penanganan COVID-19.
Kalau melihat potensi dari garis keturunan pun tidak ada.
Untuk memberikan atau dia memahami betul apa yang terjadi dengan Brexit.
Rupiah. Meski terbilang sederhana, kedai ini selalu ramai oleh pengunjung. Yang bikin unik di sini tuh
Apa yang membuat bos Tesla tersebut tertarik berinvestasi di Indonesia?

Tidak ada pasalnya, ini penegak.
Tapi yang jelas nama nama yang muncul ini tentu tidak lahir dalam ruang hampa.
Awalnya berat badan meningkat, lama-lama menurun.
Mengatakan bahwa penting untuk mendorong institusi pendidikan.
Itu 5,8%. Jadi dari 13,9% full year.
Nggak akan Anda temui di ibu kota. Di Bukit Holbung ini akan ada hamparan savana, sawah, perkebunan, dan
Baik, dari wilayah Pidi Aceh ini kan ditargetkan akan diimunisasi massal, Pak Dr. Maksi.
Ini kita prioritaskan juga karena pos-pos pelayanan juga sudah siap semuanya, baik di tol dan di non tol.
Sehingga terjadilah gangguan yang kita kenal diabetes tipe 2.